Kita beralih ke kasus lainnya, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Sanggau menjatuhkan vonis hukuman 8 bulan penjara dan denda 1 miliar rupiah kepada Fidelis Ari, terdakwa penanam 39 batang ganja.
Penasihat hukum terdakwa menyatakan masih pikir-pikir atas putusan majelis hakim dan berencana akan mengajukan banding.
Fidelis Ari hanya bisa pasrah saat majelis hakim yang diketuai Ahmad Irfir Rohman dan hakim anggota John Malvino Noawea dan Maulana Abdillah menjatuhkan vonis penjara 8 bulan penjara dan denda 1 miliar.
Apabila denda tidak dapat dibayarkan, hukuman Fidelis Ari dapat ditambah penjara kurungan selama 1 bulan.
Atas putusan ini, kuasa hukum terdakwa Fidelis Ari, Marcelina Lin, mengaku kecewa dan masih pikir-pikir untuk mengajukan banding.
Dalam waktu sepekan.
Ketika putusan kan ada kesempatan kita untuk melakukan upaya hukum banding.
Nah, upaya hukum banding itu kan 7 hari dari putusan.
Nanti kita pikirkan apakah kemudian Fidelis akan mengajukan banding atau menerima ini.
Sementara, jaksa penuntut umum menghormati putusan majelis hakim dan masih mempelajari putusan ini selama sepekan ini.
dan tahu tadi ada perubahan
Selanjutnya jaksa akan berkonsultasi kepada pimpinan karena ini sifatnya kan nasional perkara ini.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan, kita masih punya waktu 1 minggu.
Sidang putusan ini adalah sidang kelima kalinya yang digelar Pengadilan Negeri Sanggau.
Sementara di sisi lain, anggota DPR RI Erma Suryani Ranik yang mengikuti perkembangan kasus ini mengaku kecewa atas putusan majelis hakim.
Meski pihaknya mengaku tidak
Maksud mengintervensi putusan yang telah dijatuhkan majelis hakim.
Kita memahami, saya pribadi memahami ada perbedaan pendapat di antara majelis hakim.
Ada dua hakim yang berpendapat keadilan itu utama.
Ada satu hakim yang berpendapat bahwa kepastian itu yang utama.
Saya secara pribadi tanpa bermaksud mencampuri putusan dan kewenangan majelis, saya kecewa.
Karena Fidelis ini sesungguhnya tidak layak untuk duduk di.

Dia fakta persidangan bukan pemakai, dia bukan pengedar, dan dia juga bukan bandar narkoba. Dia melakukan.
Sebelum sidang putusan, majelis hakim juga berkali-kali menyatakan keberatan atas pleidoi Fidelis Ari.
Dan memerintahkan jaksa penuntut umum untuk tetap melanjutkan perkara.
Sidang putusan ini dipenuhi pengunjung.
Sidang putusan ini juga dihadiri keluarga dan anak terdakwa.
Fidelis Ari menjadi terdakwa setelah ditangkap Badan Narkotika Kabupaten Sanggau atas kepemilikan 39 batang ganja yang ditanam di pot-pot di belakang rumahnya.
Kasus ini menjadi perhatian publik saat Fidelis Ari menangis dan merangkul tubuh anaknya.
Terlebih, kasus Fidelis Ari menanam ganja hanya semata-mata untuk pengobatan alternatif istrinya yang mengidap penyakit langka.
Adi Saputro, Sanggau.
Fidelis Ari, warga Kabupaten Sanggau, Kalimantan Barat ditangkap oleh Badan Narkotika Nasional Sanggau pada 19 Februari lalu karena kedapatan memiliki tanaman ganja.
Dan Fidelis mengaku menanam ganja untuk mengobati penyakit langka yang diderita sang istri.
Foto inilah yang viral di media sosial pada awal April lalu.
Bukan sekedar foto seorang ayah bersama sang anak.
namun kisah dibalik baliknya
Namun kisah di balik foto inilah yang mengundang haru.
Inilah foto Fidelis Ari memeluk anaknya sesaat setelah sang istri meninggal dunia.
Kisah Fidelis pertama kali dimuat di media lokal Kalimantan Barat yang menceritakan tentang perjuangannya menyembuhkan penyakit sang istri, namun berujung dibui.
Pasalnya, Fidelis menggunakan ganja untuk mengobati istrinya.
Ganja tersebut ditanam sendiri di halaman rumah.
Kisah Fidelis Ari diunggah pertama kali oleh akun Facebook Gunawan Masyar pada 30 Maret 2017.
Unggahan kisah Fidelis ini langsung menyebar di media sosial dan mengundang banyak simpati serta dukungan netizen.
Penangkapan Fidelis Ari oleh Badan Narkotika Nasional Sanggau berawal dari diagnosa dokter terhadap sang istri, Yeni Riawati.
Yang divonis menderita penyakit syringomyelia, tumbuhnya kista di sumsum tulang belakang.
Fidelis telah mencoba berbagai pengobatan untuk sang istri, namun kondisi Yeni tak kunjung membaik.
Dalam keputusasaan, Fidelis mencari alternatif pengobatan untuk sang istri.
Dari informasi yang didapat di internet, Fidelis mengetahui ekstrak ganja bisa menjadi obat.
Fidelis lalu mulai menanam ganja di halaman rumah dan membuat ramuan berbahan dasar daun ganja untuk obat.
Kondisi sang istri pun berangsur membaik. Kondisinya tak lagi lemah dan menunjukkan kemajuan.
Namun naas, setelah melihat kondisi istri semakin membaik, Fidelis ditangkap BNN Sanggau.
Barang bukti berupa 39 batang ganja dan tanaman ganja di rumahnya.
Setelah lebih dari sebulan Fidelis dipenjara,
Sang istri pun menghembuskan nafas terakhir.

Di hari pemakaman sang istri, Fidelis pun diizinkan pulang.
Fidelis terlihat berbincang dengan anak bungsunya yang berusia 3 tahun.
Yang diabadikan oleh media setempat dan menjadi viral di media sosial. Diante Jakartini, CNN Indonesia.